Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman selesai diperiksa sebagai saksi.
Kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng pada Rabu malam.
Munarman juga membantah akan dikonfrontir dengan tersangka penganiayaan dan penculik Ninoy.
Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman.
Telah selesai menjalani pemeriksaan selama 11 jam di Subdit Resmob Direktorat Reserse Polda Metro Jaya pada Rabu malam.
Ia mengaku dicecar 20 pertanyaan oleh penyidik.
Munarman diperiksa sebagai saksi terkait kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng.
Dari rekaman CCTV Masjid Al-Falah, Jakarta Pusat.
Ia dimintai keterangannya seputar isi percakapan WhatsApp dirinya.
Dengan tersangka penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng.
Munarman juga mengaku tidak tahu menahu terkait rencana penganiayaan.
Pegiat media sosial tersebut.
Meski sempat dikatakan akan dikonfrontir dengan tersangka lain.
Munarman membantah pernyataan tersebut.
Jadi terkait klarifikasi soal ada konsultasi hukum.
Dari salah satu tersangka yang kebetulan DKM Masjid Al-Falah.
Kepada saya selaku orang yang berprofesi di dunia hukum, selaku advokat.
Jadi dia berkonsultasi mengenai.
Apa namanya,

Masjid Al-Falah.
Yang apa namanya pada tanggal 30 malam itu ada peristiwa di Masjid Al-Falah. Saya tidak tahu peristiwanya apa ya.
Meski sudah selesai diperiksa sekitar pukul 6 sore Rabu kemarin,
Saat itu Munarman belum diperbolehkan pulang oleh penyidik.
Hal tersebut karena Munarman akan dikonfrontir.
Dengan tersangka penganiayaan dan penculikan.
Pegiat media sosial Ninoy Karundeng.
Kuasa hukum Munarman mengaku kliennya ditanya oleh penyidik.
Seputar obrolan WhatsApp dengan salah satu tersangka.
Yakni Supriyadi yang merupakan pengurus Masjid Al-Falah Pejompongan.
Tempat penganiayaan Nina Karundeng.
Ya, 18 pertanyaan seputar WhatsApp.
Dari dan ke Bang Munarman dan ke salah satu yang sudah ditahan, Pak Supriyadi.
10
Itu aja. Dan itu isi WhatsApp-nya itu 2 hari setelah kejadian.
Tanggal 30 yang terkait.
Jadi agak jauh sebenarnya substansinya.
Sebelumnya, Direktorat Reserse Polda Metro Jaya telah menetapkan Sekjen FPI Bernard Abdul Jabar.
Dan 12 orang lainnya sebagai tersangka kasus penculikan dan penganiayaan Ninoy Karundeng.
Di Masjid Al-Falah, Jakarta Pusat pada Senin 30 September lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebelumnya, pegiat media sosial sekaligus relawan Jokowi Ninoy Karundeng.
Senin lalu menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Atas peristiwa penculikan dan penganiayaan yang menimpanya.
Ia mengaku diancam akan dibunuh.
Pegiat media sosial sekaligus relawan Jokowi, Ninoy Karundeng,
Senin siang menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Terkait dengan peristiwa penculikan dan penganiayaan yang menimpanya.
Selain mengalami penganiayaan saat diinterogasi, Putih kata, seumpama
Ninoy mengaku diintimidasi akan dibunuh oleh seorang Habib. Seumpama cucumu, keponakanmu diperlakukan seperti itu, kasihan tidak?
Ninoy mengaku diinterogasi.
Dan dianiaya di salah satu masjid di Pejompongan, Jakarta Barat.
Kamu jaringannya siapa?
Jangan tahan saya kalau bikin dia sakit ya.
Aku paling mudah diajak ngomong baik-baik.
Dan paling cepat emosi kalau nggak ngomong baik-baik.
Setelah dianiaya, Ninoy menyebut diantar oleh sejumlah orang yang mengaku tim medis.
Selasa pagi, Ninoy diantar pulang.
Menggunakan mobil pengangkut barang.
nggak bisa mengenali sama sekali karena peristiwa itu berburu cepat

saya tidak tahu itu siapa saya nggak tahu
Langsung diseret. Saya tidak tahu itu siapa, saya nggak tahu karena saya nggak ngelihat.
Sementara itu, pihak masjid mengaku tidak tahu saat peristiwa terjadi.
Dan meminta kepolisian mengusutnya.
Mereka tidak ingin kasus ini mengakibatkan citra Masjid Al-Falah menjadi buruk.
Ya, harapan kita itu dari pihak ADKM supaya ini semua berjalan dengan baik.
Jangan menganggap bahwa masjid ini memfasilitasi.
Itu tidak ada sama sekali kita fasilitasi.
Hanya memang mereka pada datang, kita terbuka.
Siapa pun datang ke masjid ini.
Sebelumnya, polisi juga menyebut Sekretaris Umum FPI Munarman.
Memerintahkan salah satu tersangka inisial S untuk menghapus rekaman CCTV.
Namun Munarman membantahnya.
Menurutnya, ia hanya meminta rekaman CCTV. Tim Liputan CNN Indonesia. Ya, dugaan kekerasan dan penganiayaan terhadap pegiat media sosial yang merupakan relawan Jokowi, Ninoy Karundeng, menyita
Perhatian, pasalnya Ninoy mengaku dianiaya dan diintimidasi akan dibunuh oleh seorang Habib. Terkait kasus ini, polisi telah
Menetapkan Bernard Abdul Jabar, Sekjen Persaudaraan Alumni 212. Dan menanggapi hal tersebut, pihak dari PA 212 kemudian membantah semua tuduhan yang disampaikan oleh Ninoy Karundeng.
Benarkah ada penganiayaan dan kekerasan terhadap Ninoy Karundeng?
Kita akan coba bahas malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Yang sudah hadir di studio bersama dengan saya.
Sebelah kiri saya langsung.
Sudah ada Bang Jack Boyd Lapian, rekan dari Ninoi Karundeng.
Bang Jack, selamat malam.
Terima kasih Bang Jis sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Bang Aziz Yanuar, kuasa hukum dari Sekjen PA 2.
Bang Aziz, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kita bicara soal yang sedang ramai diperbincangkan.
Juga disoroti oleh publik adalah soal dugaan penganiayaan terhadap Ninoy Karundeng.
Ini kan sudah ada pernyataan dari Ninoy.
Kemudian dibantah juga oleh PA 212 soal dugaan adanya penganiayaan.
Tapi saya ingin tahu dulu mungkin dari Bang Jack sebagai rekan dari Ninoy Karundeng.
Kalaupun betul ada penganiayaan atau ada penculikan begitu ya, ini kan juga masih berlangsung ya proses hukumnya.
Bentuk penganiayaannya itu seperti apa?
Bagaimana penculikan, apa yang diceritakan oleh Ninoy Karundeng kepada Anda?
Narasinya sih kalau saya lihat sebenarnya Nino ini.
Dia kan peliput ya di salah satu media.
Dan dia foto-foto ceritanya pada saat itu.
Lalu ada yang menghampiri seseorang.
Lalu berteriak apa gimana rame.
Lalu dia dipukuli segala macam.
Karena dilihat apa? Beda pandangan politik.
Nah, kebetulan tulisan-tulisan dari saudara Rino ini.
Memang mengkritisi pihak yang berbeda pandangan politik.
Sehingga dikatakan narasinya itu cukup detail ke saya.
Sampai saya pun bilang sama Ninoy, yuk saya catat aja deh nomor 1.1, 2, 3, 4, 5.

Apa saja yang disampaikan, Bang?
Ada semua, ada di detik.com.
Ada, masih sekarang masih apa, Moskow Man.
Itu soal apa? Kekerasannya seperti apa? Ya, apakah narasi.
Narasi narasi yang Nina ceritakan kepada saya.
Itu ada di detik.com, masih dimasuk komen.
Sampai detik ini.
Oke, tapi yang jelas ia menyampaikan bahwa terjadi tindak kekerasan, pemukulan.
Diancam dibunuh betul demikian atau bagaimana?
Ya, dia diancam dibunuh.
Itu kurang lebih sekitar jam 3 kalau nggak salah.
Lalu dia mau dibunuh tapi dia ada yang menanyakan ambulans.
Untuk mengangkut tanda kutip mungkin.
Dugaan saya untuk mayatnya mungkin.
Tapi ternyata ambulansnya nggak datang-datang.
Nah, barulah muncul di bawah tekanan juga Ninoy melakukan apa surat pernyataan di situ.
Mungkin untuk supaya dia lebih apa namanya bisa lepas ya dari situ.
Surat pernyataan itu mengatakan bahwa tidak ada penganiayaan dan lain sebagainya itu yang kemudian ditandatangani itu?
Dia tadi pagi pun masih update ke saya, itu memang di bawah tekanan. Di bawah.
Karena dia dipukuli terus, Mas, dianiaya.
Jadi ya saya pikir ini udah di ranah domainnya Polda, Polisi. Polisi ya?
Jadi biarkan ini berproses. Saya juga berharap untuk semua pihak terkait ini bisa kita lanjutkan ke pengadilan.
Oke, oke. Saya ke Bang Aziz Yanuar, kuasa hukum Sekjen PA 212.
Bang Aziz, apa tanggapan dari PA 212? Kami tahu bahwa semua membantah tuduhan dari Nino.
Tapi pembelaannya apa? Buktinya apa kalau memang betul tidak terjadi kekerasan seperti yang dituduhkan oleh Ninoy Karundeng?
Jadi gini, yang pertama saya khusus ke Ustadz Bernard dulu.
Ustadz Bernard di situ menurut pengakuan beliau, baik kepada kami, kepada keluarga dan kepada pihak kepolisian, bahwa beliau di situ malah justru menolong.
Ketika Ninoy ini dipukuli oleh atau dikejar ya oleh beberapa orang itu, dia diamankan ke masjid.
Ke dalam masjid, kemudian ayo dibawa ke masjid.
Dan karena kalau tidak itu dikhawatirkan akan terjadi hal yang lebih buruk.
Artinya apa? Di situ memang saudara kita Ustadz Abdul Jabbar itu menolong beliau. Itu satu yang mau saya sampaikan dulu.
Bukan yang melakukan kekerasan penganiayaan? Tidak, tidak, tidak. Bahkan di BAP pun situ jelas kemarin ketika pemeriksaan.
Lalu kesaksian beberapa warga di situ yang ada di dalam DKM masjid segala macam itu tidak ada di situ pemukulan.
Juga bisa dilihat kan di CCTV kan, seperti itu.
Jadi kalaupun ada efek dari lebam-lebam dan lecet itu diduga di luar dari masjid. Itu mesti di ini dulu, dipisah dulu.
Dipilah dulu ya. Jangan nanti ketika ini akan jadi presiden buruk kepada orang-orang yang menolong gitu.
Jadi dia dibawa ke dalam masjid, malah di dalam masjid.
Dituduh semuanya.
Seperti itu. Itu yang kita sangat sesalkan.
Apalagi dibawa ke mana mana ke.
Namanya arah politik ya seperti itu.
Itu yang saya bermaksud.
Untuk sampaikan. Kemudian juga.
Di situ saudara Nino sudah membuat pernyataan.
Surat pernyataan dan.
Selesai sebenarnya gitu kan. Karena kenapa?
Dia sekarang kalau misalnya diculik dan.
Diintimidasi dan sebagainya tadi ya.
Pihak-pihak lain ya yang memang.
Pro dengan Nino ya. Itu.
Bagaimana bisa dia diantar?
Dipesankan mobil gobok.
Motornya dibawa, kemudian.
Diobati, dinasehati, dikasih makan.
Segala macam. Artinya apa? Di mana unsur
Kekerasannya, kita mempertanyakan di situ ya.
Yang pertama terhadap.
Yang dituduhkan kepada Ustadz Bernard.
Di dalam situ. Itu yang kita.
Bagaimana bisa. Yang kedua adalah dia sudah.
Sudah menegaskan di situ.
Di surat itu bahwa tidak akan.
Di situ beliau mengatakan.
Menyatakan, saya bacakan ya untuk
Bahwa saya telah datang.
Ditolong di sini. Saya telah.
Ditolong dan diselamatkan oleh DKM Masjid.
Al-Falah dan tim medis serta warga.
Adapun luka memar dan lebam yang saya alami.
Adalah akibat kesalahpahaman.
Dan ini saya tidak akan menuntut.
Mempermasalahkan kejadian ini semua.
Sudah diselesaikan baik. Demikian.
Pernyataan yang dibuat berdasarkan kesadaran tanpa
Paksaan. Dan saya juga mengucapkan terima kasih.
Kepada pihak Masjid DKI Masjid Al-Falah.
Dan tim medis serta warga yang membuat.
Bahwa kemudian tadi Bang J katakan ini dalam tekanan?
Membuat ini bagaimana itu?
Itu yang Ninoy ceritakan.
Gini, tadi kalau dibilang dalam tekanan.
Lalu ada upaya kekerasan.
Faktanya adalah Nino.
Diperlakukan baik di situ.
Kan terlihat di video yang memang menjadi sumber masalah.
Itu kan bahwa bagaimana keadaan.
Dia di kalau sekarang kalau misalnya dia.
Di situ ada upaya kekerasan di video itu.
Terlihat dong ada pemukulan. Buktinya tidak ada.
Di situ. Gitu. Jadi.
Bukan tidak ada di luar ya.
Saya tidak mengatakan, tapi.
Di situ salah salah apa? Salah salah.
Tersangka-tersangka itu loh.
Yang maksudnya menolong malah jadi.
Pesakitan gitu, dituduh.
Yang tidak-tidak gitu loh. Itu yang.
Saya sesalkan seperti itu. Kemudian.
Gini, saya sedikit menjelaskan.
Mengenai kekerasan. Kekerasan-kekerasan.
Yang dialami oleh.
Saudara Nino di situ.
Adalah kekerasan fisik.
Kemarin waktu jumpa pers.
Dengan ketua PA 212.
Juga dijelaskan tidak ada asap kalau tidak ada.
Api. Tidak ada api kalau tidak ada asap.
Maksudnya adalah ketika.
Bersikap seperti itu.
Diperlakukan kekerasan gitu.
Saudara ini juga melakukan kekerasan kan?
Selama ini yang tadi.
Diakui oleh rekannya kan.
Itu kan termasuk kekerasan verbal.
Inilah yang akhirnya melebar.
Ke mana-mana seperti buzzer dan segala macam.
Oke, tahan di situ, Bang Aziz. Saya ke
Bang Jack dulu. Jadi apa tanggapan dari
Ninoy Karundeng atau mungkin dari Anda yang juga sahabat dari
Rekan dari Nino Ika soal.
Bahwa dibantah semua tidak ada penganiayaan.
Justru dibantu, ditolong dan lain sebagainya.
Tidak ada aksi kekerasan, bahkan sudah.
Dibuat surat pernyataan tadi? Ya.
Sekali lagi saya bukan saksi yang.
Melihat atau mengalami. Jadi saya.
Dilebihkan, tidak dikurangi.
Nino menceritakan seperti itu.
Dianiaya, dikeroyok.
Sampai diancam mau dibunuh.
Segala macam lah ya.
Itu apakah di dalam
Di dalam masjid apa di luar?
Apa di mana itu, Pak? Cerita dari Nino Karundeng ya?
Kita di dalam.
Dan mungkin saya lebih.
Objektifnya lagi mungkin.
Juga dengan Bang Aziz, kita bisa buka.
Ini kan kita kan negara hukum.
Ini kan lagi di kepolisian. Ayo.
Kita buka sama-sama. Kalau memang.
Ini ada CCTV.
Yang juga bisa dibuka.
Dan kita punya perangkat ada.
Sekali lagi sebelum masuk ke
Atau mungkin mau dijelaskan di.
Terang, Bang. Baik itu.
Apa bukti-bukti di persidangan. Agar.
Apa ya, ada opini-opini.
Yang berkembang begitu ya? Dari pihak dari.
Abang Aziz dari pihak kita.
Jadi perang opini. Jadi.
Oke, oke. Kita bahas nanti usai jeda ya.
Bang Jack dan juga Bang Aziz soal itu.
Dan juga soal bukti termasuk juga.
Bagaimana dari pihak
Soal nama-nama yang sudah menjadi tersangka.
Oleh pihak kepolisian dan tadi juga.
Bang Munarman ya, diperiksa.
Juga oleh apa materi pemeriksaan ya? Oke, kemarin kita bahas nanti. Kita harus break sesaat lagi. Ya, saya langsung ke Bang Aziz lagi. Bang Aziz, yang jelas tadi dari pernyataan Bang Jack, berdasarkan cerita dari Ninoy Karundeng bahwa bukti-bukti itu ada. Faktanya versinya Ninoy adalah bahwa kekerasan dan juga penganiayaan dan lain sebagainya itu dilakukan.
Dilakukan oleh sejumlah nama-nama yang juga mungkin terperiksa dan juga menjadi tersangka. Apa tanggapan Anda soal itu dan juga ada beberapa nama yang sudah ditetapkan sebagai tersangka dan diperiksa hari ini juga kemarin, bagaimana Anda melihat itu? Ya, tadi saya jelaskan bahwa akan sangat ironis.

Bawa ke rumahnya dengan sangat baik, akan tetapi balasannya kepada pihak di dalam DKM masjid seperti itu.
Makanya juga saya dalam hal ini memohon kepada pihak kepolisian untuk berlaku objektif lah.
Terkait dengan fakta-fakta yang memang ada seperti itu.
Jadi tidak melebar ke mana-mana seperti itu.
Kalau memang harus diusut ya diusut, tapi bukan berarti malah yang menolong malah jadi tersangka, apalagi sampai ditahan.
Tapi versinya dari teman-teman PA 212 yang membuat Ninoy Karundeng mukanya lebam,
Seperti orang dikeroyok dan sebagainya itu siapa yang mengkeroyok sebetulnya?
Gini kan, itu kan aksinya masa banyak ya tanggal 30 itu kan.
Jadi mendengar tadi ada yang meneriaki berbeda pandangan politik, kemudian terjadi penghakiman kan di situ.
Penghakiman massa di situ.
Nah, pihak DKM, pihak Ustadz Bernard, pihak warga masyarakat.
Di sekitar situ yang akhirnya malah sekarang jadi tersangka itu justru mengamankan Ninoy seperti itu.
Tapi malah diperlakukan sebaliknya sebagai pihak pihak yang diduga terlibat untuk penganiayaan tersebut.
Itu yang sangat kita sesalkan.
Apalagi kalau kita lihat tadi soal kekerasan juga kan, kekerasan yang ditimbulkan itu tadi kekerasan fisik gitu, kekerasan fisik.
Sedangkan kalau kita boleh melebar, kalau kita minta objektivitas juga dari pihak penegak hukum.
Ada kekerasan verbal yang dilakukan oleh.
Nino ini tapi kebal hukum juga kan seperti itu.
Jadi itu yang saya merasa.
Kebal hukumnya seperti apa itu Bang Aziz?
Kita punya bukti di sini banyak.
Bahwa ada kekerasan verbal dari saudara Ninoy di sini.
Dia mengatakan tiru Rizik kabur ke Saudi, konspirasi Amerika Israel.
Tempat dia akhirnya ngumpet seperti Rizik.
Hal-hal seperti ini.
Lalu dia mengatakan di sini beberapa kali lagi.
Kepada Bahtiar Nasir dikatakan manusia lucu dengan pemahaman spiritual kelas TK.
Kemudian juga kepada Habib Rizik juga dikatakan manusia tersangka chat mesum Rizik Sihab FPI.
Ini kan kekerasan verbal.
Dia bisa begini ini kan karena reformasi.
Bapak Reformasi Amin Rais.
Ini kekerasan verbal kayak gini aman.
Aman dari ini.
Dan saya menduga ini memang tersistem, terstruktur.
Sebagaimana ini dilakukan sistem sistem ini.
Kepada negara-negara diktator.
Seperti dulu Chile Pinochet kan.
Jadi ada kekerasan terstruktur.
Meminjam teori dari Dom Helder.
Meminjam teori dari beliau yang soal spiral violence.
Atau spiral kekerasan kan gitu.
Jadi ini dilakukan oleh negara-negara otoriter.
Pembiaran kekerasan verbal.
Lalu kekerasan fisik yang menimpa.
Rekan-rekan, saudara-saudara kita.
Kasus 2122 kemarin.
Dan dibiarkan seperti itu.
Dan saya sangat menyayangkan ini terjadi saat ini.
Rezim otoriter.
Baik, Bang Aziz, yang jelas sebelum saya ke Bang Jack lagi ya.
Bang, yang jelas.
Polisi sudah menetapkan tersangka.
Satu di antaranya adalah saudara Bernard begitu ya.
Sebagai tersangka dan juga diperiksa beberapa nama.
Novel Bamumin kemarin juga tadi dia katakan.
Munarwan ya Pak.
Bang Munarman.
Artinya polisi juga sudah memeriksa.
Dan apa materi pemeriksaan yang disampaikan oleh polisi?
Kalau yang Novel Bamukmin tadi kita tidak mendampingi.
Tapi kalau yang Pak Munarman.
Justru itu yang.
Tadi saya katakan melebar ke mana-mana.
Makanya saya tadi sampaikan juga melebar.
Karena Pak Munarman itu di situ.
Hanya ada percakapan chat.
Perihal dia sebagai advokat.
Sebagai penasihat hukum yang terkenal gitu kan.
Akhirnya diminta pendapat gitu.
Kejadian 2 hari yang lalu.
Jadi chatnya itu ditanyakan bagaimana ini apa ada orang mengaku dari Polda.
Mengaku-ngaku dari Polda.
Pak Munarman mengatakan ya diusir aja kalau mengaku-ngaku.
Kemudian perihal mengenai apa?
Isi dari CCTV.
Pak Munarman mengatakan diselamatkan.
Lalu isi dari apa?
Jadi sebenarnya itu tidak ada urusannya sama sekali ya terkait dengan perkara pidana gitu kan.
Apalagi Pak Supriyadi di situ adalah pengurus DKM.
Yang sama sekali tidak ada, apalagi memukul.
Oke, jadi ketika polisi menetapkan Pak Bernard begitu sebagai tersangka, tanggapan Anda?
Prematur dan menurut saya tidak tepat ya.
Dan saya juga mempertanyakan.
Untuk menetapkan sebagai tersangka harus ada dua alat bukti menurut Perkap kan.
Satu pengakuan dari Nino.
Yang satu lagi apa?
Kita nggak dikasih tahu.
Dari pihak kuasa hukum, dari pihak Pak Bernard juga seperti itu kan.
Lalu pemeriksaannya juga.
Dari seperindik, dari berkas-berkas yang di ini kan serba kilat lah gitu.
Jadi kita khawatir ini malah melebar ke mana-mana.
Oke, jadi Anda melihat itu adalah prematur ya?
Prematur secara hukum penetapan sebagai tersangka.
Tadi dikatakan juga oleh Bang Aziz soal ini kan soal sebetulnya dibantu.
Diberikan makanan begitu ya.
Apakah Nino juga menceritakan hal yang sama bahwa ia dibantu, diperlakukan baik?
Makanya sekali lagi ini kan jangan dibawa ke politik terus.
Saya juga pengen ini kita berpegang sama hukum.
Artinya biar terang benderang.
Mari kita uji di pengadilan.
Merasa benar.
Dari pihak sebelah juga merasa benar.
Mari kita uji di pengadilan.
Saya rasa kita profesional kok.
Masih ada tingkat banding.
Masih ada tingkat kasasi.
Jadi apa perangkat hukumnya pun ini masih tersangka ya, Bang ya.
Artinya masih ada pra peradilan.
Masih ada proses hukum yang bisa berjalan sebetulnya.
Meskipun tadi dikatakan oleh Bang Aziz ini prematur penetapannya. Iya.
Itu pun juga harus dibuktikan.
Pembuktian harus dari Bang Aziz.
Bagaimana cara membuktikannya?
Kita punya perangkat hukumnya, Bang.
Ya, saya berharap kasus ini cepat P21.
Itu aja sih.
Jadi kita lebih ke negara Pancasila.
Kita lupakan perbedaan.
Apa alat bukti yang dimiliki oleh Nino Karundeng?
Apakah sudah alat bukti sudah cukup kuat yang diceritakan oleh Ninoy misalnya, Bang Jack, kepada Anda?
Kalau itu kan lebih dia apa yang dia rasakan.
Apa yang dia alami.
Soal CCTV misalnya.
Termasuk sekarang pasca dia lebam, bonyok.
Itu dia secara psikologi sekarang tuh lebih apa ya, ketakutan, Bang.
Termasuk juga keluarganya, istrinya, anaknya.
Jadi dampaknya ini cukup lumayan lah gitu bang.
Makanya saya juga berharap kita nggak usah lah debatable di sini.
Ada opini dari pihak kami maupun dari pihak Bang Aziz.
Kalau perlu gelar perkara lagi.
Oke, tapi sempat menyebut nama tidak Nino Ika Rundeng?
Bahwa saya dipukuli oleh si A, si B, si C begitu, atau diintimidasi sedemikian rupa oleh beberapa nama.
Sempat disebut kepada Anda tidak?
Justru yang disebutkan sebaliknya.
Yang disebutkan Ninoy adalah kamu jaringannya Denny Siregar.
Kamu jaringannya si ini, si ini.
Jadi ya lebih ke situ lah. Yang
Yang ada di video itu.
Bahwa kemudian disebut ada Habib yang dikatakan mengancam atau dibunuh itu siapa sebetulnya disampaikan oleh Nino Karuna?
Itu dia.
Sekali lagi, ini udah masuk ke domain kepolisian. Saya nggak.
Saya lebih pengen ini terang.
Jadi ada keadilan.
Baik itu di pihak abang.
Baik juga di pihak kita.
Artinya gini loh.
Kita pilpres sudah selesai, sudah usai.
Jadi jangan lagi lah dibawa ke politik.
Kita berbeda biasa.
Saya dulu juga pendukung Pak Anies.
Pada saat kalau kita mau flashback ya.
Kalau kita bicara politik begitu.
Karena kan dinamis ya.
Saya juga melihat ke depannya mungkin PDIP bisa dengan Gerindra di 2024.
Kita break dulu.
Saya akan terakhir, segmen terakhir akan bahas soal proses hukum ke depan.
Seperti apa dari masing masing pihak.
Mungkin dari pihak Nyoni Karundeng dan juga dari pihak Bang Aziz.
Seperti apa menghadapinya.
Karena ini sudah masuk ranah hukum.
Meskipun tadi dikatakan juga oleh Bang Aziz ini cacat prematur.
Tapi seperti apa kemudian langkah langkah yang akan diambil untuk mendapatkan keadilan masing masing.
dari versinya masing masing
Tapi kita harus break.
Segmen terakhir, kami akan segera kembali.
Ya, kita masuk ke segmen terakhir.
Yang jelas soal.
Kasus yang menimpa Ninoy Karundeng ini.
Dugaan kekerasan sudah masuk ranah hukum.
Tadi juga kita sudah sempat bahas dari perspektif dari sudut pandang masing-masing.
Termasuk juga apa.
Ini bukan hanya sekedar soal politik saja sebetulnya.
Tapi saya ke Bang Aziz kalau begitu.
ini sudah masuk ke ranah hukum
Seperti apa kemudian langkah langkah yang akan diambil ke depan?
Dari pihak PA 212.
Antara ini yang pertama sebelum membahas yang Ustadz Bernard.
Langkah hukumnya adalah.
Mungkin kita akan memproses lebih lanjut.
Model-model sifat orang-orang yang post truth seperti ini.
Yang apa namanya mengabaikan objektivitas.
Begitu seperti Nino ini kan.
Kemudian membuat masalah akhirnya kan.
Kekerasan verbalnya kan.
Jadi membuat fakta-fakta itu terabaikan.
Beberapa postingan dia ini sebenarnya masuk loh.
Pelanggaran pidana loh.
Secara undang-undang ITE gitu kan.
Terkait umat Islam juga gitu kan.
Dia ini membuat.
Lalu memanipulasi fakta.
Memanipulasi ruang publik.
Dia ini memanipulasi ruang publik.
Statement-statement dia yang sebenarnya.
Tidak benar lah seperti itu.
Seperti kasus chat Habib Rizik.
Sudah jelas 2017 beliau sudah sp 3.
dua ribu delapan belas masih di
Itu kan akhirnya apa?
Di dunia maya terus saja.
Yang kita kenal sebagai buzzer ya.
Itu yang mungkin kita akan ambil langkah langkah hukum nantinya ya.
Yang kedua terkait Ustadz Bernard juga.
Pertama, kondisi kesehatannya beliau ini sangat menurun.
Beliau aja kalau lagi safari dakwah aja sering jatuh pingsan.
Kemarin terakhir malam itu.
Kakinya itu sakit.
Pincang, diabetes dan stroke-nya mulai kambuh.
Terus agak mukanya tuh agak berubah.
Kita dan juga pihak keluarga khawatir.
Makanya kita mohon untuk rasa kemanusiaan.
Agar dapat diberikan penangguhan penahanan terkait beliau.
Beliau juga rutin mengkonsumsi obat.
Kita sangat khawatir dan tidak menginginkan hal yang tidak kita inginkan terjadi.
Terhadap ustadz di tahanan.
Beliau juga nggak akan ke mana mana kok.
Kalau memang untuk nanti memenuhi panggilan dan semacamnya.
Itu langkah yang.
Dan alhamdulillah sudah kita tempuh.
Kemarin sudah kita kirimkan surat permohonan kepada Pak Kapolda yang terhormat.
Untuk mengabulkan penangguhan penahanan ini.
Dan juga sampai ke tingkat penyidik.
Pak Direktur, Pak Wadir, segala macam, Pak Kanit dan Pak Kasubdit.
Supaya memperhatikan aspek kesehatan beliau.
Karena beliau aja di luar aja kadang kondisinya nggak stabil.
Bang Aziz, apa jangan-jangan karena tulisan Nino yang mungkin cenderung frontal begitu?
Itu menjadi pemantik bahwa.
Dilakukan kekerasan dan lain sebagainya?
Tadi saya katakan bahwa tidak ada asap kalau tidak ada api.
Dan marilah kita padamkan ya api-api semacam ini.
Kita boleh berbeda pandangan.
Tapi janganlah kita itu ya tadi punya sifat post truth tadi.
Kita mengedepankan emosional, menyebarkan berita-berita.
Padahal faktanya berbeda seperti itu kan.
Jadi dan mohon maaf saya menyoroti ini banyak yang justru.
Keluar dari kubu sebelah soal soal seperti ini ya gitu.
Jadi saya harus katakan seperti itu.
Makanya marilah kalau memang kita tadi pinjam bahasanya rekan kita ini.
Bahwa kita introspeksi lah seperti itu juga. Seperti.
Oke, ini kan yang jelas proses hukumnya tentu masih berjalan.
Tapi dari pihak Bang Aziz atau mungkin dari PA 212.
Apa alat bukti?
Apakah sudah cukup juga alat bukti yang bisa membantah seluruh tuduhan dari Ninoy Karundeng?
Tadi sudah jelas bahwa di video yang jadi barang bukti sudah jelas di situ.
Tidak ada di video itu yang beredar pemukulan itu tidak ada.
Kemudian saksi-saksi di situ.
Banyak loh di situ saksi-saksi.
Sedangkan Ninoy sendiri mengaku di situ.
Dalam hukum pidana kan unus testis nulus testis kan.
Harusnya kan polisi mempertimbangkan itu.
Bahwa dia mengaku dipukul si A, B, C, C.
Itu banyak orang semuanya di situ membantah semua.
Tidak ada yang memukul di dalam masjid itu gitu loh.
Kalau di luar mungkin dia bisa bicara.
Kalau di dalam tidak bisa.
Terakhir Bang Jack.
Dari Ninoy Karundeng.
Apa yang ia katakan kepada Anda soal proses hukum ini yang akan berjalan ke depan?
Ya, ini pembelajaran ya.
Bukan hanya untuk dari kita.
Ini untuk Indonesia.
Karena kita mau cinta damai.
Berbeda pandangan politik itu biasa lah menurut saya.
Tapi kita pegang teguh persatuan Indonesia.
Ini kan narasinya kan karena Twitter.
Artikel-artikel saudara Ninoy yang diduga tuh hate speech ya.
Penghinaan segala macam.
Nah, ini mungkin juga menjadi koreksi.
Untuk education di apa?
Itu untuk lebih waspada, lebih hati-hati.
Artinya jangan langsung tembak.
Dek.
Ini kan semua kan ada sebab ada akibat.
Nah, jadi ini juga ya saya lihat ini bisa menjadi pembelajaran.
Bukan hanya untuk Ninoy.
Tapi untuk semua.
Untuk saya, untuk Bang Aziz.
Buat kita semua.
Kita tunggu seperti apa prosesnya ke depan.
Bang Aziz, Bang Jack, terima kasih banyak sudah menjelaskan masing-masing soal dugaan kekerasan ini.
Kita akan lihat bagaimana kemudian ini akan ditindak oleh pihak kepolisian.
Terima kasih banyak Bang Jack sudah hadir.
bang aziz terima kasih banyak sudah hadir di prime news pada malam hari ini
Dan demikian CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Program ini juga bisa Anda saksikan lewat streaming di cnnindonesia.com.
Dan program viral akan hadir sesaat lagi.
Saya Reinhard Sirait.
terima kasih banyak